Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan Republik Indonesia.
Bekerja sama dengan komunitas Ciliwung.
Menyelenggarakan pembagian masker dan sabun cuci tangan.
Kepada masyarakat dengan dilengkapi pamflet.
Tentang tata cara cuci tangan yang benar.
Dalam rangka mengantisipasi dan mengurangi penyebaran COVID-19.
Kegiatan ini berlangsung sejak 28 Maret hingga 2 April.
Di bawah pimpinan Dirjen Pengendalian Pencemaran dan Kerusakan Lingkungan.
Pelaksanaan kegiatan dilakukan di beberapa lokasi.
Yaitu pembagian 33.430 sabun kepada 9.920 kepala keluarga.
di 23 komplek pemukiman masyarakat.
Kemudian pembagian 11.918 sabun di 12 pasar tradisional.
Serta pemberian 4.000 masker di 12 pelayanan kesehatan masyarakat.
Pemilihan lokasi pembagian bantuan di pemukiman masyarakat.
Ditetapkan berdasarkan peta penyebaran COVID-19 di Jabodetabek.
Sedangkan penentuan lokasi pasar tradisional
Dilakukan atas saran dan pertimbangan PD Pasar Jaya.
Karena masih banyaknya masyarakat, terutama pedagang dan pengunjung,
Yang masih kurang memahami pentingnya menjaga budaya hidup sehat dengan cuci

Bantuan sabun yang diberikan merupakan dukungan dari gabungan.
Asosiasi Pengusaha Kelapa Sawit Indonesia bersama perusahaan PT Musimas.
Yang memang memproduksi sabun dengan bahan baku minyak sawit.
Sabun menjadi salah satu alat yang dapat membunuh virus dan bakteri secara ampuh.
Serta sebagai sarana kebersihan diri.
Yang sejalan dengan prinsip Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan.
Yaitu membangun cara hidup bersih cuci tangan.
Pada kegiatan ini, dilakukan juga penyemprotan dengan menggunakan disinfektan organik.
Ke seluruh area pemukiman terpilih dan pasar, termasuk seluruh kendaraan yang diparkir.
Penyemprotan pun dilakukan di beberapa masjid berdasarkan permintaan masyarakat.
pada kegiatan ini dilakukan juga penyemprotan dengan menggunakan disinfektan organik
Melalui kegiatan ini, Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan Republik Indonesia.
Berkomitmen untuk terus meningkatkan pelayanan dan memberi pemahaman kepada masyarakat.
Tentang pentingnya menjaga hidup bersih yang dimulai dari diri sendiri.
Sehingga diharapkan penyebaran COVID-19 di Indonesia dapat semakin berkurang hingga berangsur pulih.